Kita sih tadi udah setuju buat touring ke Lumajang.
Sekalian buat ngasih bantuan ke korban erupsi Semeru.
Tapi apa dan berapa bantuannya itu belum kita bahas.
Eh, tar dulu nih, keribo mana nih?
Nah iya tuh, tadi si Keribu masih di sini nih.
Sekarang udah gak ada lagi, ke mana dia?
Ini sih gua udah nggak aneh nih, ini udah pasti urusan cewek.
Pasti dia diminta sama ceweknya buat jemput.
Gini nih kalau anak motor udah punya cewek.
Ngerangkep deh sekalian jadi tukang ojek.
Eh, daripada lu gak punya pacar.
Terima kasih, Bi.
Bibi kenal dengan Sila.
Nonsila kan mantan pacarnya Den Boy, Pak.
Kok mantan pacarnya Boy?
Kok saya nggak tahu?
Dulu Nonsila sering kemari.
Cuma bapak nggak ada, bapak lagi sibuk kerja atau keluar kota gitu.
aduh ini pembantu nyusahin banget sih
Batal deh nih.
Apa kamu juga baru tahu?
Saya sudah tahu, Mas.
Makanya pada saat Sila putus dengan Boy.
Dia merasa sedih sekali.
Udahlah, kamu move on aja dari Boy.
Karena saya pikir mereka pacarannya nggak serius, Mas.
Ternyata setelah saya melihat anak saya semakin hari semakin sedih.
Ketika putus dengan Boy.
Makanya saya putuskan.
Ya udah, kamu balikan aja.
kamu balikan aja sama boy
Apalagi putusnya karena masalah yang sepele.
Hubunganku dengan Boy selama ini benar-benar dingin dan berjarak.
Sekalipun Boy nggak pernah bercerita.
Kalau dia tuh pernah punya pacar.
Adalah sahabat almarhum istri saya.
Waktu kami masih sama-sama tinggal di Surabaya.
Oh, sahabat almarhumah Ibu Kinar.
Waktu Boy berumur 10 tahun.
Almarhumah istri saya mengalami kecelakaan.
Selama istri saya di rumah sakit.
Dan akhirnya meninggal.
Ibu Hilda ini yang menemani dia.
Karena saya sibuk di luar negeri.
Mengurusin bisnis saya, Pi.
Kinar sudah dimakamkan.
Saya sangat menyesal sekali, Bi.
Karena waktu istri saya meninggal.
Saya tidak ada di sampingnya.
Mas Herman gak usah khawatir, Mas.
Saya rasa mendiang Kinar akan sangat mengerti posisi Mas.
Tidak bisa menemani beliau karena harus bekerja di luar negeri.
Tapi Mas gak usah khawatir lagi.
Setiap perkembangan Mas.
Saya selalu bisikkan di telinga Kinar.
selalu mas selalu

Boy, kalau kita bikin.
Bakti sosial. Gimana?
Mulut lo.
ibu hilda terima kasih
Gitu dong jawabnya kompak. Kalau orang ganteng yang ngomong harus kompak lu jawabnya.
Lagian ganteng-ganteng. Males gue dengernya.
Boy lagi istirahat, badannya sakit-sakit. Kan kemarin jatuh dari motor.
Udah kita lanjutin dulu aja diskusinya. Ntar gimana-gimana biar gue sama Ian yang ngomong ke Boy.
Kita sih tadi udah setuju buat touring ke Lumajang.
Sekalian buat ngasih bantuan ke korban erupsi Semeru.
Tapi apa dan berapa bantuannya itu belum kita bahas.
Eh, tar dulu nih, keribo mana nih?
Nah iya tuh, tadi si Keribu masih di sini nih.
Sekarang udah gak ada lagi, ke mana dia?
Ini sih gua udah nggak aneh nih, ini udah pasti urusan cewek.
Pasti dia diminta sama ceweknya buat jemput.
Gini nih kalau anak motor udah punya cewek, ngerangkep deh sekalian jadi tukang ojek.
Daripada lu gak punya pacar.

Asal lu tahu, kuntilanak juga perempuan.
Elah, masih juga mau loh.
Udah dulu berantemnya. Gue mau pulang nih.
Udah, gue juga mau cabut sekalian nih.
Kita bahas touringnya nanti aja kalau ada si Boy sama Kribo.
Yaudah, gue juga balik deh.
Ian, gue mau mampir ke rumahnya si Kribo.
Kali aja dia langsung pulang, sekalian mau ngecek.
Dia udah bikin belum soal logistik itu?
Gue ikut ah, siapa tahu banyak makanan di rumah.
Jangan main cabut aja lu, bayar lu.
Gue harus nolongin Mia dari geng serigala.
Apa pun yang akan terjadi.
Ah.

apa jangan jangan di lapor boy ya
Aku.
Atau jangan-jangan dia lapor polisi lagi.
Mana mungkin dia nekat.
Tadi dia udah denger sendiri suara adanya kayak gimana.
Bisa jadi tape adanya.
Kalau gue sekarang muncul di depan mereka.
Tapi gue harus berani terima resikonya.
Apalagi gue udah mutusin datang ke sini sendirian.
Ngasih tahu Boy sama klub warrior yang lain soal ini.
Demi keselamatan Mia.
Itu kan si Mondi.
Ngapain juga dia malah berhenti di sini ya?
Halo, selamat siang.
Apa benar saya berbicara dengan Mondi?
Ini siapa ya?
Maaf Pak, kami dari pihak Rumah Sakit Harapan.
Kami ingin menyampaikan informasi.
Yang menimpa Ibu Indah.
Eh, lo jangan sembarangan ya.
Nyokap gue gak mungkin kecelakaan.
Pada saat ibunda kecelakaan.
Beliau ditolong oleh seseorang.
Dan dibawa ke ruangan IGD, Pak.
Setelah diberi tindakan dan didata.
Nama lengkapnya adalah.
Ibu Indah Widiantari.
Dengan alamat Jalan Bakung Lestari,
Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.

dia menangkapnya dengan kecewa
dan menangkapnya dengan kecewa
Dan gak jadi ke gudang.
Sekarang gue lebih yakin bisa nyelamatin Mia.